Anda masih bersama kami. 3 hari menjalani rawat inap di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto mendapatkan sejumlah karangan bunga.
Jika satu hari yang lalu karangan bunga untuk Novanto dirusak oleh orang yang tidak dikenal.
Hari ini Novanto kembali mendapatkan karangan bunga bernada sindiran mungkin ya dari orang yang sama.
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Pengusaha Indonesia Muda Sam Aliano.
Kembali mengirim karangan bunga bernada sindiran kepada Ketua DPR Setia Novanto ke RSCM Kencana pada Minggu siang.
Dilansir cnnindonesia.com, motif Sam mengirim kembali karangan bunga adalah tidak menyukai ucapan pengacara Novanto yang dinilai sangat berlebihan.
Satu hari yang lalu karangan bunga bernada satir kiriman Sam dirusak orang tidak dikenal.
Hingga Minggu siang, total ada 6 karangan bunga untuk Novanto telah diterima oleh pihak.
Ini yang viral ya di mana-mana ya.
Beberapa karangan bunga bernada satir di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo diketahui dikirim oleh seseorang bernama Sam Aliano.
Ketua DPP Pengusaha Indonesia Muda.
Saat ini kita sudah terhubung nih melalui sambungan telepon dengan Bang Sam.
Selamat malam, Bang Sam.
Ya, selamat malam CNN Indonesia. Saya mau tanya. Pemirsa. Iya.
Saya mau tanya.

Bunga gitu kepada Setia Novanto.
Ini nawaitunya memang ingin mendoakan cepat sembuh.
Atau ingin apa?
Atau punya tujuan lain gitu, Bang Sam?
Sebenarnya safety listrik menjadi trend topic sehari-hari.
Jadi antara lucu.
Dan juga yang tidak masuk akal.
Yang dilakukan Novanto berkali-kali.
Ceritanya di sini.
Bahwa yang harusnya yang dirawat di rumah sakit.
Tiang listrik yang kena, yang jadi korban.
Bahkan kena tabrakan.
Jadi apa sih Bang Sam yang Anda tuliskan di karangan bunganya?
Untuk Pak Setia Novanto nih?
Ya, yang turisnya itu.
Bapak Setya Novanto.
Karena listrik ini menjadi trend topic.
Jadi kalau kita bilang.
Nabrak tiang listrik itu.
Artinya sama dengan nabrak hukum.
Atau main-main dengan hukum.
Jadi ini bentuk sindiran.
Anda gitu ya, Bang Sam.
Mengirimkan karangan bunga.
Kenapa nggak memilih?
Membuat meme misalnya di sosial media.
Gitu kan sekarang lagi.
Zaman now itu kan membuat.
Meme gitu kan, yang banyak juga nih Bang Sam.
Jadi karena saya ingin secara
Langsung sampaikan kepada.
Bahwa dia harus benar-benar.
Taat hukum, jangan berkali-kali.
Dia melakukan hal yang sama.
Apalagi dia sebenarnya.
Dia mencerminkan muka.
Rakyat Indonesia di mata dunia.
Sebagai ketua wakil rakyat.
Baik, hashtagnya yang terkenal.
Yang kemudian viral di mana-mana apa?
Save Bakpao kalau tidak salah ya.
Save Mr. Bakpao atau kalau tidak salah.
Ada berapa bunga yang kemudian Anda kirimkan, Bang Sam?
Kemarin Buna yang pertama.
Dirusak orang yang tidak kenal.
Oleh karena itu saya kirim yang satu lagi.
Dan ditulis di situ.
Jangan rusak aku lagi.
Jadi biar orang-orang tidak rusak aku lagi.
Seperti tren juga.
Baik, jadi memang ini keluar uang sendiri.
Untuk membeli bunga.
Dengan apa kalimat-kalimat yang tadi.
Bernada sedikit satir tadi ya Bang Sam ya.
Jadi keluar uang sendiri kan Bang Sam ya?
Tidak, tidak. Itu hanya.
Langsung kepada Novanto.
Dan termasuk para koruptor lainnya.
Jangan macam-macam main dengan hukum.
Bahwa harus taat hukum.
Jangan alasan karena tabrak tiang listrik.
Malah disalahkan tiang listrik, malah tiang listrik jadi yang tersangka.

Baik, baik. Terima kasih sekali lagi.
Bang Sam Aliano atas perbincangannya.
Mudah-mudahan kalau ada waktu lagi.
Nanti bisa aja kirim bunga lagi ya Bang Sam.
Supaya lebih meriah ya.
Di rumah sakit nanti. Terima kasih sekali lagi.
Bang Sam Aliano atas perbincangannya di telepon.
Setelah sempat menghilang.
Saat KPK datang untuk menjemput paksa.
Tersangka kasus megakorupsi.
KTP elektronik Setia Novanto akhirnya muncul.
Dengan kabar terbaru, Novanto mengalami kecelakaan.
Hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Kecelakaan yang dialami Novanto pun menarik perhatian publik.
Tim dokter pun mengatakan akan melakukan.
CT scan untuk memastikan kondisi Novanto.
Kamis malam, Setia Novanto mengalami kecelakaan.
Di kawasan Permata Hijau, Jakarta Selatan.
Mobil Fortuner yang ditumpangi Novanto.
Dilaporkan menabrak tiang listrik.
Novanto pun harus dilarikan ke rumah sakit.
Medika Permata Hijau, Jakarta Barat.
Saya dapat telepon.
Saya diperintahkan segera.
Dampingin beliau ketemu di tempat.
Metro TV, kan gitu kan?
Tapi perjalanan ya ajudan kasih tahu.
Pak, kita baru kecelakaan, mobilnya itu.
Tahu nggak hancur, depannya itu hancur.
Kacanya itu copot. Jadi beliau itu
Luka langsung pingsan. Jadi beliau itu.
Buru-buru mau kejar waktu karena.
Kan dia mau secepat mungkin.
Daripada janji beliau. Beliau bilang.
Dia mau ke KPK untuk memberikan.
Keterangan apa yang mereka mintakan.
Mengetahui keberadaan Novanto,
Kamis malam para penyidik KPK langsung.
Menyambangi Rumah Sakit Medika untuk melihat
Kondisi kesehatan Novanto. Namun
Pihak keluarga tidak mengizinkan.
Negosiasi antara penyidik KPK.
Dan keluarga Novanto pun berjalan alot.
Jumat pagi, tim dokter.
RS Medika mengadakan konferensi pers.
Dan mengatakan kondisi Novanto.
Masih lemah. Tim dokter akan
Melakukan CT scan untuk
Memastikan kondisi Setia Novanto.
Sementara itu juru bicara KPK mengatakan.
KPK telah mengirim surat kepada
Mabes Polri agar Setia Novanto.
Masuk dalam daftar pencarian orang.
Sampai akhirnya diputuskan.
Setelah dibicarakan di internal KPK.
Dan sampai dengan sekitar
Malam ya, sekitar maghrib.
Kemudian kita tidak mendapatkan.
Kedatangan atau penyerahan diri.
Dari tersangka SN.
Pimpinan KPK mengirimkan surat.
Pada Mabes Polri.
Kepada Kapolri dan NCB Interpol.
Dan mencantumkan nama yang bersangkutan.
Di daftar pencarian orang.
Sebelum mengalami kecelakaan.
Novanto sempat menghilang saat
Penyidik KPK datang ke rumahnya.
Pada Rabu malam.
Kedatangan penyidik KPK saat itu.
Untuk melakukan upaya jemput paksa karena yang bersangkutan mangkir dari panggilan Komisi Anti Rasuah.
Menghilangnya Novanto pun sempat ditanggapi oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla saat hadir di Rakernas Partai Nasdem.
Harus tetap kepada jalur hukum bahwa kalau dibutuhkan ya harus siap.
Kalau itu apa yang dilakukan harus dipertanggungjawabkan.
Jangan seperti ini kan tindakan yang menjadi tanda tanya untuk semua masyarakat. Bagaimana kewibawaan seorang pemimpin.
Ya harus tetap solid, tapi juga kepemimpinan harus taat kepada hukum dan berwibawa, dapat dipercaya oleh masyarakat.
Kalau lari-lari begini bagaimana bisa dipercaya?
Artinya meminta untuk menyerahkan diri, Pak, ya?
Itu urusan hukum lah.
Dalam kasus KTP elektronik, berbagai akrobat politik memang kerap ditampilkan oleh Ketua DPR Setya Novanto untuk menghindari panggilan KPK.
Mulai dari beralasan sakit, tugas negara, penggunaan hak imunitas dewan, hingga perlunya izin presiden. Setuju.
Dan kini Setia Novanto mengalami kecelakaan.
Ketua DPR Setya Novanto telah berulang kali disebut dalam kasus megakorupsi KTP elektronik yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Apa pun alasannya, proses hukum di negeri ini harus tetap dilanjutkan karena sejatinya hukum adalah panglima tertinggi. Reinhard Sirait, CNN Indonesia. Ya, minggu ini.
Publik tanah air fokus membicarakan satu nama. Siapa dia? Yaitu Setia Novanto pastinya. Drama Setia Novanto kali ini tidak hanya sekadar persoalan hukum dan politik saja.
Tapi juga ke problem-problem lain seperti kesehatan dan juga masalah etika. Kami akan mengajak Anda untuk mengulas drama Setya Novanto dari perspektif yang berbeda pada malam hari ini dalam segmen Indonesia Minggu Ini. Malam hari ini bersama Mas Adhie Massardi. Kita sebut bisa jadi penulis, bisa jadi budayawan, bisa jadi seniman, bisa jadi aktivis Gerakan Indonesia Bersih.
Terima kasih Mas Adi sudah datang.
Kemudian ada Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior.
Terima kasih, Mas Bambang.
Sudah mau kembali lagi ke sini.
Sudah lama sekali nggak ke sini Mas Bambang ya.
Kemudian ada budayawan dan juga sutradara yang akan kita tanya kira-kira dramaturgi apa kira-kira yang tergambar dalam drama pada minggu ini.
Ada Mas Arswendo Atmowiloto. Terima kasih, Mas Ars.
Tapi sebelumnya kita akan sebelum saya akan mulai dialog, kita break dulu aja ya supaya lebih enak, itu waktunya lebih panjang.
Kita akan membahas mengenai drama Setia Novanto ini di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kita akan membahas.
Tadi skenario kemudian drama Setia Novanto.
Mungkin kita tidak berasumsi bahwa ini pura-pura, tapi paling tidak sini seperti kita melihat drama gitu ya.
Saya akan ke Mas Bambang dulu.
Perspektif Anda untuk melihat satu minggu ini tentang Setia Novanto dari mulai ditetapkan tersangka, kemudian rumahnya digeledah, sampai akhirnya kecelakaan dan kemudian ditahan, dibantarkan oleh KPK.
Benang merah apa yang Anda tangkap?
Ya, kalau yang saya tangkap panik dia udah ya.
Sehingga reaksi reaksinya tuh.
Jadi konyol gitu loh.
Menurut Anda konyol?
Karena Kecelakaan.
Saya nggak usah gitu, waktu kecelakaan aja, saya kebetulan lagi dengan supir saya di mobil.
Waduh, ketawa dia langsung.
Jadi orang udah tahu, ah ini pasti bohong gitu.
Apa asumsi, apa indikasi-indikasi bahwa ini tuh bohong menurut seorang Bambang Harimurti itu?
Ya kan udah kelihatan lah.
Dia berapa orang? Kenapa di mobil itu cuma dia yang luka, ya kan?
Terus kok dia naik mobil itu gitu loh.
Ini kan semua aneh, nggak mengganggu akal sehat kita gitu loh.
Sehingga sebetulnya orang sebenarnya merasa terhina sebetulnya.
Ini kok akal sehat saya dianggap saya itu nggak bisa mikir gitu loh ya.
Jadi menurut Anda skenario ataupun apa yang ditunjukkan oleh proses ini.
Yang tidak masuk akal proses yang dilakukan oleh KPK-nya atau dari Setia Novanto?
Ya, ini kan kelihatan dia mau ditangkap kabur gitu kan.
Kaburnya nggak tahu mau ngapain.
Akhirnya daripada ketangkep, dia pikir yang paling gampang ide yang ada saat itu.
Saya pikir ini ide spontan aja.
Ya udah tabrakan masuk rumah sakit.
Kalau masuk rumah sakit kan nggak mungkin bisa lolos gitu seperti dulu.
Tapi yang masuk ke rumah sakit langsung dibantarkan.
Gagal juga dia.
Sementara kalau kita lihat reaksi publik kan udah jadi.
Bahan tertawaan yang luar biasa gitu.
Ibaratnya ya itulah mungkin makanya nggak stand comedian atau ahli-ahli komedi di Indonesia tuh kurang berkembang.
Karena udah di parlemen udah lebih lucu gitu daripada di.
Tapi kalau Anda
Jadi susah dia mau ada komedian profesional.
Jadi Anda melihatnya ini full komedi ya?
Drama dan konyol.
Tidak ada hal-hal yang kemudian.
Secara akal sehat bisa diterima bahwa ini proses hukum biasa.
Ini proses hukum yang memang normal-normal saja.
Dan nggak ada nyali gitu ya.
Kalau saya ngebayangkan kan seorang yang udah politisi senior, dia bilang mau ditangkap.
Tangkaplah saya gitu kan.
Atau kerahkan massa atau apa.
Kan nggak ada ini.
Ini kan benar-benar seperti terbirit-birit gitu.
Jadi Anda memang secara harafiah melihatnya seperti itu ya?
Saya setuju dengan beliau.
Ini menunjukkan kan kata orang selama ini Setia Novanto sakti.
Wah, ternyata tidak sakti kan.
Buktinya di mobil berempat nabrak listrik malah dia yang benjol sendiri kan.
Rumah sakit.
Oke, saya akan ke Mas Adi Mas Adi.
Tapi sebelum saya akan tanya Mas Adi.
Saya akan tunjukkan tweetnya Mas Adi beberapa waktu yang lalu.
Kita lihat tuh apa sih kira-kira maksud dari cuitan dari Adi Mas Ardi ini.
Ya, di belakang kita.
Ini Adi Mas Ardi tweetnya kemarin ya Mas ya.
Akibat terlalu nafsu kejar setoran.
Tanpa strategi dalam menjerat Setia Novanto.
KPK yang malah berubah menjadi komisi pencetak komedian yang sudah lahirkan ratusan joke Setnov di sosmed ini.
Jadi justru malah kalau tadi Mas Bambang menyoroti Setia Novantonya yang sudah kehilangan akal.
Anda justru menyoroti KPK nya justru yang membuat komedi.
Saya melihat begini, Bu.
Jadi kan membuktikan selama ini bahwa KPK itu kalau mau dia bisa melakukan apa pun.
Nah, untuk kasus Setia Novanto.
Saya nggak ngerti cara berpikir teman teman komisioner KPK ini.
Kenapa dibikin berlarut-larut?
Kenapa dibikin seperti Telenovanto lah.
Dipanjang-panjangin.
Karena ketika dia mengumumkan bahwa akan menyebut Setia Novanto di rumahnya.
Pasti kan sebelumnya sudah dideteksi dong.
Sudah disadap juga.
Tiba-tiba dia ke situ nggak ada.
Ini kan ketololan KPK kalau memang ketololan.
Tapi saya melihatnya tidak ketololan.
Ini memang disengaja.
Apa maksudnya disengajanya itu untuk memang.
Mendramatisir seolah-olah kemudian menjadi ketua DPR buron.
Dia hanya ingin mengatakan ketua DPR menjadi buronan.
Karena ketika Febri mengumumkan Setia Novanto di DPO.
Kan saya melihat sesungguhnya dia tahu ada di mana.
Dan KPK sudah mengikuti sejak lama Novanto ke mana.
Faedahnya untuk KPK, Bang Adi?
Nah, ini ada dua skenario ya.
Kebiasaan KPK ini kan melakukan pembunuhan karakter.
Kemudian yang kedua memang juga ingin melecehkan DPR juga.
Ketua DPR buron.
Kan DPR DPR-nya ini rusak.
Waktu itu saya tantangin juga.
Kalau memang teman-teman KPK mengatakan DPR brengsek.
Mari kita bubarkan.
Kita bikin pemilu yang dipercepat.
Jangan dibiarkan masyarakat menghina DPR.
Lembaga yang kita ritualnya itu kan 5 tahun sekali dengan pemilihan umum.
Yang biayanya besar.
anda lihat berarti ada motif selain motif transparansi atau proses

ada motif selain motif transparansi atau proses
Memang banyak hal yang saya melihatkan dari tiga dimensi ya KPK.
Untuk kasus Novanto itu bukan korupsi yang dikejar oleh KPK.
Beda kalau kita mengejar korupsi, kemudian siapa pun aktornya kan dikejar.
Kalau ini enggak.
Dicari dulu Novantonya dulu, kemudian dikejar dulu.
Nah, pertanyaannya adalah kalau Novanto waktu itu bukan ketua DPR.
Kalau Novanto bukan ketua Golkar.
Apakah akan dikejar seperti ini?
Apakah akan dibuat dipermalukan seperti ini?
Kita ingat dulu misalnya Lutfi Hasan.
Luthfi Hasan kan dibunuh karakternya, pertama-tama yang dipanggil perempuan-perempuan yang nggak jelas ini.
Seolah-olah ini ketua partai tapi penjahat kelamin.
Habis itu nggak ada urusannya, juntrungannya.
Habis itu masuk ke apa namanya, ke daging sapi itu.
Dan nggak seberapa juga korupsi sapinya kemudian selesai sekarang.
Kemudian nanti Golkarnya.
Bisa diambil kembali oleh yang memesan itu.
Kemudian kasusnya juga pasti kecil-kecilan lah. Pasti.
Jadi begini, kalau orang sekualitas Novanto kan.
Dia masuk, diadili di sidang, masuk penjara.
Belum tentu masuk penjara juga.
Ahok juga nggak tahu sekarang masuk penjara apa enggak.
Jadi nggak ada masalah juga sebetulnya untuk orang-orang semacam itu.
Tetapi kan KPK perlu melakukan itu untuk tujuan tujuan yang lain.
Tujuan lainnya apa?
Dalam apa namanya?
Endusan Anda itu apa, Mas Adi?
Ya, melakukan inilah social distrust.
Tujuan politik.
Seperti dikatakan Fahri Hamzah.
Fahri Hamzah justru mengatakan bahwa penangkapan Setia Novanto ini karena ini untuk urusan Pilpres 2024.
Bisa jadi Bahkan ini pesanan presiden dan wakil presiden kata Fahri.
Bisa juga begitu.
Tapi yang paling penting kan sebetulnya teman teman komisioner juga nggak tahu.
Bahwa dampak yang dia lakukan itu akan menjadi chaos social distrust di republik ini.
Bagaimana mungkin komisioner sekelas tahu bulat yang digoreng dadakan bisa kualitas kenegarawanan yang kuat.
Dia tahu tujuan langkah-langkahnya itu bisa mengganggu, merusak sistem di Republik.
Jadi ini karena memang kualitas kualifikasinya yang agak kurang para penyidik dan komisionernya atau memang ada motif lain yang lebih besar?
Menurut Anda lebih mana yang lebih paling kuat?
Menurut saya sih.
Melihat kekacauan ini.
Menurut saya lebih banyak kurangnya karena kalau orang paham pasti nggak akan mau.
Karena merusak bangsanya sendiri pasti dia nggak mau.
Tapi kan dia lakukan itu karena dia nggak paham juga apa yang dia lakukan. Nah,
Sebetulnya kan korupsi di Indonesia ini kan harus diberantas, harus menjadi kebencian.
Nah, KPK dengan langkah yang skenario yang dibuat dengan Telenovanto ini kan membuat korupsi menjadi lucu.
Masyarakat tidak menjadi benci kepada korupsi, tapi menjadi menimbulkan komedi-komedi yang ratusan di sosmed.
Ini saya sebagai yang dulu merancang gerakan anti korupsi.
Menjadi terpukul dengan suasana semacam ini.
Karena ini sangat ketara skenario nya.
Dalam perspektif Anda?
Nah, faktanya kan tadi yang diwawancara itu kan tidak benci kepada korupsinya.
Tapi benci kepada cara penanganannya dan koruptornya.
Padahal harusnya kan kepada korupsinya.
Ini yang harus ditanamkan oleh KPK.
Ya, kalau seniman tadi udah mengendus ada skenario-skenario drama.
Saya tanya sutradara.
Sutradara melihat ini benar nggak?
Memang KPK sendiri sebenarnya yang kemudian menciptakan drama drama ini.
Kalau kata Mas Bambang tadi.
Ya Novanto yang kemudian menciptakan dramanya sendiri.
Anda melihatnya siapa yang menciptakan drama untuk siapa?
KPK nggak terlalu pinter menciptakan drama. Gitu.
Tapi lebih pada gini lah.
Dinamika yang terjadi.
Saya nggak kepengen berasumsi tinggi, ada terlalu banyak.
Ini saya setuju Bung Bambang tadi.
Setia Novanto dengan pura-pura.
Atau antara pura-pura dan beneran.
Kecelakaan ini sebetulnya sudah selesai.
Gerakan terakhirnya situ.
Di drama, kalau kita mau ada drama-dramaan gitu ya.
Selalu akan begitu.
Berakhir dengan amnesia.
Atau kalau dalam film saya yang paling terkenal pernah diputar di sini.
Deles dulu diambil oleh UFO.
Atau meninggal atau hilang.
Ini sudah sampai di tingkat itu.
Mungkin gerakan terakhirnya.
Tapi saya tidak terlalu percaya bahwa itu agak spontan.
Spontan tindakannya iya.
Karena beberapa belum tahu loh.
Kok ada kecelakaan kayaknya.
Pada kaget sendiri. Nah,
Tapi lebih daripada itu ya.
Inilah harus segera cepat cepat diselesaikan.
Cepat cepat diselesaikan supaya tidak menimbulkan syakwa sangka.
Bahwa ini drama dan pembiaran.
Penghinaan kepada akal sehat tadi.
Sebetulnya ini yang terjadi.
Bahwa pendekatannya masyarakat ini melalui tawa.
Saya mas termasuk yang setuju itu.
Paling tidak saya merasa ikut terhibur lah dengan itu.
Jika tadi Mas Bambang mengatakan ini sebenarnya drama yang kemudian di-create Novanto.
Karena tadi sudah terpojok.
Sudah hilang akal.
Tapi apakah sebenarnya kalau kita lihat.
Langkah-langkah kan dia juga masih mengajukan langkah-langkah hukum.
Beberapa langkah politik juga dilakukan seperti judicial review gitu.
Apakah memang hal ini menjadi dikesampingkan, Mas Bambang?
Faktor faktor hukum yang mungkin saja akan memenangkan dia.
Seperti pra peradilan yang pertama.
Dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Mas Bambang, ini Anda melihatnya itu betul.
Skenario dari KPK sebenarnya.
Ini justru malah antitesa.
Kalau menurut saya begini ya.
Kalau saya rewind sedikit ya.
Menurut saya itu politisi itu punya kekuatan atau pengaruh itu karena dua hal.
atau karena dia seorang
Atau karena dia sangat dicintai, populer.
Atau dia ditakuti.
Cuma dua itu aja sebetulnya sumber utamanya.
Nah, Setia Novanto itu kan bergerak dari ditakuti.
Berani ganggu gua.
Itu kan dia menunjukkan kekuatannya gitu ya.
Tapi kekuatannya ini lama-lama orang bukannya takut.
Hilang, jadi ketakutan itu hilang.
Tapi kalau misalnya dari kekonyolan yang
Kemudian mengolok-olok akal sehat ini.
Bisa ampuh secara hukum.
Iya, tapi begini.
Hakim itu kan juga orang ya.
Dia katakanlah disogok gitu.
Katakanlah ya, disogok untuk bebasin gitu.
Tapi kalau udah diketawain semua orang.
Anaknya di rumah juga akan bilang.
Pak, itu aneh banget.
Kan dia juga mikir.
Jadi jangan underestimate loh.
Bahwa orang lihat ini udah keterlaluan.
Sebenarnya orang tuh bilang ini udah keterlaluan nih.
Kekonyolan ini udah keterlaluan.
Dan jangan salah ya.
Seorang yang sangat ditakutin seperti Al Capone pun.
Begitu dia masuk penjara.
Dan Al Capone masuk penjara bukan karena pembunuhan, bukan karena
Jadi itu dulu aja masuk.
Tapi masuk akal nggak kemudian dengan cara apa?
Mencari cara macam-macam termasuk.
Wah, saya pikir bahaya.
Kalau udah akal sehat.
Itu nanti orang akan ingat seperti dulu revolusi Perancis.
Dimulai gara-gara kekonyolan istrinya itu kan.
Bilang rakyat mati kelaparan.
Itu kan udah dunianya udah masuk akal. Tapi ada
Ada satu pendapat dari psikolog forensik ini.
Reza Indragiri yang kemudian mengungkap istilah maringering.
Sebagai upaya seseorang yang berpura-pura sakit.
Untuk menghindar dari jeratan hukum.
Kita lihat tuh apa perspektifnya.
Dari sekian banyak atau total kasus.
Diperkirakan bahwa kemampuan aparat penegak hukum.
Membongkar, wah ini hanya pura-pura sakit.
Pemahamannya kita balik.
Yang di dalamnya diduga terjadi manajer.
Alias pura-pura sakit.
Aparat penegak hukum tidak berhasil membongkar itu.
Ini menunjukkan bahwa modus yang satu ini.
Alias modus pura-pura sakit.
Ini adalah modus yang mujarab. Modus yang mujarab ya.
Karena mempersulit proses hukum terhadap yang bersangkutan.
Tapi begini, Bu Desi.
Yang berpura-pura itu pasti lebih dari yang dipura-purain.
Orang yang berpura-pura gila pasti lebih dari orang gila.
orang yang berpura pura sakit pasti lebih dari orang sakit
Orang yang berpura-pura pintar pasti penampilannya lebih dari orang.
Itulah sebabnya lebih susah diungkapkan.
Saya di ruang ini juga pernah mengatakan.
Kalau KPK ini kan canggih.
Dia bisa mengumpulkan data-data.
Jadi orang seperti Novanto itu tidak boleh dicekal.
Tidak boleh ditersangkakan.
Jadi kalau punya bukti-bukti datang langsung ke kantor atau ke rumahnya.
Langsung cekrek cekrek cekrek di film-film itu.
Itu malah boleh.
Ketika KPK mencekal.
Karena kalau benar punya bukti bisa ditangkap langsung.
Kalau ditangkap langsung malah nggak apa-apa.
Tidak menimbulkan kegaduhan.
Ini kan nggak diulur-ulur.
Dibikin segala macam itu.
Kemudian kan menurut saya naif juga.
Sangat naif lah kalau OTT aja bisa melakukan.
Orang mau menyuap aja bisa.
Tapi orang yang mau ditangkap lari ke mana maksudnya nggak tahu.
Kejanggalan-kejanggalan seperti itu.
Anda lihat secara kritis juga.
KPK bisa dikritisi nggak Mas Bambang kalau Anda lihat?
Menurut saya enggak ya.
Kalau saya sih.
Saya kebetulan udah mengamati KPK lama ya.
Kalau menurut saya yang gampang diproses itu.
Kalau tertangkap tangan.
Tapi kalau untuk kejadian-kejadian yang korupsi yang sudah terjadi.
Pasti prosesnya bertahun-tahun, lama.
Ini kan waktu mau
Lihat Miranda Gultom.
Kita lihat kasus korupsi-korupsi yang udah terjadi sebelumnya.
Itu memang akan lama.
Karena susah cari bukti-buktinya.
Ini kan udah kejadian kapan harus ngais-ngais.
Saksi itu dibantah lagi oleh saksi yang lain dan sebagainya.
Ini yang kita bicarakan ketika KPK mau menjemput itu.
Nggak ada musuh.
Nggak tahu sih.
Hal-hal seperti itu yang kemudian dianggap.
Bukan nggak tahu.
Saya pikir gini lah.
Itu nggak diawasi dari awal. Lama.
Orang seperti Setia Novanto kan.
Kita tahu dia punya banyak teman lah.
Di kalangan penegak hukum dan sebaiknya ya.
Dan kita nggak menutup nama.
Saya juga pernah dalam kasus.
Satu pengusaha pengemplang pajak terbesar di dunia.
Ketika mau digerebek.
Dijaga oleh oknum satuan khusus.
Saya kira ini kan juga sama.
Saya kira KPK melakukan ini.
Karena kalau enggak ada benturan-benturan dengan pendukung yang.
Bukan pesanan politik.
Dan ini kegaduhannya lebih luar biasa.
Jadi saya juga sama.
Waktu dalam kasus.
Kita ngadepin pasukan khusus itu.
Kalau bukan dengan pasukan khusus lagi.
Pakai kamera aja bawa.
Dia mau nembak tuh kameramen-kameramen wartawan tuh.
Kan dia juga mikir ininya.
Memang menghadapi yang seperti seperti ini.
Ibaratnya maju langsung dengan cara-cara yang.
Sama seperti ngadepin Al Capone.
Nggak bisa dengan cara polisi biasa.
Tapi begitu dia udah masuk.
Hilang powernya semua.
Nah, nanti baru keluar ini semua.
Baru orang berani bersaksi.
Kalau dengan malingering malingering seperti itu.
Mas Arswendo kalau lihat?
Ya, memang ada selalu di.
Apalagi di dalam penjara itu.
Orang yang sehat menyatakan sakit.
Tapi saya kembali ke tadi penangkapan tadi.
Memang mekanismenya akan ditunjukkan begini.
Datang mungkin ada lolos dulu.
Nah, inilah cara-cara yang.
Akan makan menemukan tempatnya sendiri.
Baik itu baik.
Desain yang besar.
Atau diulur-ulur tadi katanya Adi.
Disengaja oleh KPK.
Atau tidak ketemu sendiri.
Tapi berapa lama sih?
Sama juga sekarang.
Berapa lama sih dia bisa.
Menutupi kalau itu.
Dan dalam kasus iktp kan kita lihat.
Dari aliran ini.
Masih banyak yang menjabat sekarang.
Yang menjadi saksi-saksi yang luar biasa.
Kalau yang satu ini kira-kira bisa.
Membuat Setia Novanto agak sedikit bernapas lega?
Kita lihat pernyataan.
Siang tadi tentang.
Penyakit yang kemudian diderita Setia Novanto?
Padahal dokter bilang.
Citranya itu udah baik.
Dan dicek semuanya baik.
Tapi dia tetap nggak bisa jalan.
Udah dicoba pakai.
Disetrum kakinya itu.
Ya kalau kaki digini kan bisa goyang gitu ya.
Dia jalan semua normal.
Tapi dia jalan nggak bisa.
Nah, itu kan karena gangguan jiwa kan.
Nah, kalau orang begitu itu kan.
Dokter itu tidak semata-mata.
Seperti melihat situ.
Tapi kan tahu-tahu situ lihat benar.
Atau jadi ketakutan.
Dengar suara petir langsung sembunyi di bawah kolong meja gitu kan.
Mentalnya itu yang ada.
Nah, ini ada penemuan baru lagi.
Dari segi kesehatan nih Mas Arswendo.
Ini lihat, ada lihat.
Sutradara kan Andra kan?
Ngelihatnya seperti apa?
Ya mungkin itu pengacaranya kurang bisa bahasa Indonesia mungkin ya.
Dia nggak ngerti sakit jiwa itu apa.
Bud, kalau saya ngelihat teorinya tadi.
Justru yang begini akan terus muncul.
Akan keluar lagi teori apa lagi.
Teori apalagi yang ini hanya akan membuka kedoknya aja.
Membuka rencana yang sebetulnya disembunyikan.
Atau apa akan terbuka sendiri.
Ini sih sebenarnya kan semacam solusi.
Udahlah, saya nggak berkuasa lagi.
Tapi mbok saya jangan di huyok-huyok.
Jadi seperti Pak Harto kan.
Pak Harto diadili terus dinyatakan dia tidak Permanen.
Layak lagi diadili karena udah sepuh, udah pikun lah.
Ya, tapi kan itu kan.
Jadi artinya secara power udah hilang.
Kita lihat Bupati Kutai kan.
Terus katanya udah terkapar.
Katanya dulu udah.
Saya kira Setia Novanto.
Dia udah lihat lah.
Tadinya dia mau ngelawan, ngelawan, ngelawan.
Wah, ternyata aku kalah.
Sekarang aku kalah.
Minimize kerugian lah. Ya.
Paling enggak saya nggak dipenjara deh.
Udah deh aku nyerah.
Ambil deh tuh power.
Kan kira-kira semacam seperti itu.
Dan kalau buat saya sih.
Orang yang nggak pengen korupsi ini dibongkar.
Setia Novanto sebenarnya.
Harusnya kita sarankan.
Siapa aja yang terlibat.
Itu sebetulnya.
Memungkinkan nggak hal-hal itu?
Ini kan Setia Novanto bukan cuma.
Orang yang berperkara hukum.
Tapi dia juga ketua umum partai politik.
Dia juga ketua lembaga tinggi negara.
Selevel dengan presiden.
Nggak segampang itu kemudian.
Saya mulai.
Kan begini.
Dia melihat bukti-bukti.
Orang sekuat seperti Novanto.
Jadi kalau ibarat operasi besar.
Tetapi kan operasi besar dengan teknologi laser.
Bisa nggak berdarah-darah.
Jadi nangkep dulu.
Udah kemudian diperiksa dengan benar.
Dengan seksama gitu.
Dulu Nazarudin itu mengendalikan APBN itu.
Hanya seumur jagung.
Hanya setahun 2 tahun.
Tapi dampaknya kan luas. Yang
Yang terlibat tersebar ke mana mana.
Ini Setia Novanto ini kan.
Diisukan sudah lama mengendalikan APBN.
Pasti akan ratusan mungkin ribuan pejabat di republik ini kenal sama dia.
Jadi Anda pesimistis bahwa ini akan diungkap karena terlalu banyak yang kemudian.
Seharusnya kan KPK paham ini.
Lagi-lagi terlalu sembrono kemudian diulur waktu sehingga gaduh duluan.
Ya kemungkinan besar sih bisa jadi yang membuat dia.
Dia sakit beneran mungkin.
Tapi siapa orangnya kan nggak tahu.
Karena untuk menutupi yang lain-lain kan bisa aja dibikin sakit mungkin di.
Karena itu ini harusnya kan menjadi saksi mahkota harus dilindungi.
Menurut Anda backup politik dengan segala kapasitas uang, kemudian politik, kekuatan politik yang dipunyai Setia Novanto.
Ini akan membantu Setia Novanto nggak dengan kondisi yang tadi kalau kata Mas Ars ini udah di ujung banget inilah gitu.
Saya kira gini, kalau melihat backup politiknya Setia Novanto.
Kita lihat tadi kronologinya belum.
Lama ini siapa sih yang menjadikan Setia Novanto didorong untuk menjadi ketua Golkar?
Kan presiden sama Luhut Panjaitan.
Nah, kenapa KPK tidak mencoba masuk ke sini?
Kalau berani masuk ke sini kenapa?
Sini itu maksudnya ke mana, Bang?
Tanya dong ke Pak Luhut.
Minta kesaksian atau kepada presiden, bisa diminta kesaksian presiden.
Dasar dasarnya dulu kenapa mendorong ke menjadi pimpinan Golkar kan ada.
Tanya Bang Ical.
Yang proses itu sehingga pemetaan kekuatan itu jelas.
KPK nggak boleh sembrono untuk menangkap orang.
Karena ini masalah khusus juga orang yang kemudian diperkarakan juga masalahnya khusus.
Apa urusannya sama KPK? Ini kan urusan politik.
KPK nggak boleh masuk.
Mas Bambang dalam Ada korupsi atau nggak ada korupsi?
Mas Bambang beberapa waktu lalu di meja ini juga mengatakan sebenarnya kasus yang kemudian ditimpakan ke Setia Novanto iktp paling tidak.
Itu membuat fight back secara politik dan hukum dari para politisi ini sangat terasa kepada KPK.
Anda melihat pasca drama tragedi seminggu ini akan fight back-nya akan lebih kencang?
Kira orang-orang yang kita sebutlah menerima aliran dana itu kan masih pada banyak yang ada di posisi-posisi yang kuat.
Dan Anda bayangin, bagaimana kalau maling-maling itu yang membuat undang-undang?
Undang-undang itu kan hukum.
Kalau maling-maling ini kita biarin membuat undang-undang, yang terjadi Indonesia ini rule by law.
Tapi lo yang dibuat maling.
Jadi pasti dia buat undang-undang yang menguntungkan para maling. Ya, menguntungkan maling.
Tapi kan ada kita publik yang mengawasi.
Karena itu kita harus melawan, kan kita melawan dengan ya kalau dramawan dengan drama.
Kalau Paling nggak membicarakan semacam ini.
Seperti kita ini melakukan perlawanan.
Ini termasuk mengkritisi KPK atau apa aja.
Ya kita nggak mau ketua parlemen kita yang membuat undang-undang orang yang konyol, yang melawan akal sehat.
apalagi kalau kita mau lihat produktivitasnya
Kalau kita mau lihat produktivitas legislasi sekarang.
Mas Bambang, beberapa aktivis anti korupsi sendiri kemudian menyayangkan seperti kata Mas Adi.
Menyayangkan juga gerakan KPK yang mungkin terlalu berhati-hati mungkin atau mungkin dianggap agak lama dalam memproses.
Paling tidak memberkaskan perkara Setia Novanto untuk langsung ke pengadilan tipikor.
Sendiri.
Sehingga tidak ada kemungkinan untuk dipraperadilankan.
Gerakan anti korupsi yang belajar tentang pengalaman malah negara lain.
di afrika selatan ya
Di Afrika Selatan misalnya.
Terjadi hal yang sama.
KPK-nya terlalu nekat, kurang taktis.
Dia lawan ketua parlemennya.
Dia lawan kepala polisinya.
Akhirnya ketua parlemennya melawan balik.
Terus KPK-nya sana dinyatakan di bawah kepala polisi.
Secara politik bisa dibubarkan.
Kita lihat di Nigeria.
Wah, hebat tuh.
Malah sekarang ketua KPK-nya jadi exile di London.
Di Korea Selatan.
Jadi kita lihat.
Gimana KPK yang tidak taktis?
Lama itu bukan berarti.
Emang sengaja melamakan.
Tapi memang berhati-hati, prudent gitu ya. Untuk
Jangan main politik deh.
Kalau main politik itu bukan kekuatan KPK.
KPK pokoknya lihat ada korupsi.
Dan laporkan ke masyarakat.
Terkait dengan politik.
Terkait yang itu pastilah.
Jadi jangan nanya-nanya.
Presiden kenapa mau ini?
Itu urusan politik.
Ada korupsinya enggak?
Ada suapnya nggak?
Kalau misalnya ada orang-orang yang kemudian mencoba mengkaitkan gitu.
Seperti mungkin Fahri Hamzah.
Mungkin kita punya beberapa komentarnya Fahri Hamzah yang mengatakan sebenarnya.
Ini pesanan untuk pemilu 2019.
Ini pesanan presiden wakil presiden.
Sangat wajar gini.
Sangat kental nuansa politik. Politisi itu kan.
Kekuatannya di arena politik.
Jadi dia mau KPK masuk ke arena politik.
Dihajarin secara politik.
KPK jangan terpancing.
Sebelum kita lanjut komentar, kita dengar ya pernyataan Fahri Hamzah berikut ini.
Ada yang datang ke dia bilang ini permintaan presiden.
Ada yang bilang ini permintaannya Wapres gitu.
Kayak gitu.
Jadi gini, Bud.
Jadi kan KPK itu memang tidak boleh berpolitik.
Nah, sialnya itu selama
15 tahun.
Itu yang dilakukan oleh KPK kita.
Yang bisa secara kasat mata kita lihat itu apa?
Kita lihat kan pemberantasan korupsi ini.
KPK harusnya kan ke korupsinya dulu.
Basisnya apa sih pemberantasan korupsi?
Basisnya pemeriksaan BPK.
Dari BPK kemudian ada muncul misalnya EKTP.
Berantas korupsi siapa pun orangnya disikat.
Kemudian ada kasus reklamasi misalnya.
Siapa pun orangnya disikat.
Ini kan enggak.
KPK melihat orangnya dulu, kemudian dicari di.
Di laporan.
Jadi ada framing sendiri.
Ada framing sendiri.
Nah, ini yang saya lihat.
Itulah sebabnya kenapa ketika sejak Senturi saya melihat.
Oh, ini KPK sudah berpolitik, ini nggak boleh nih.
Karena itu saya memilih mengkritisi KPK.
Setelah kasus Senturi kan kita pasang badan sama teman-teman di situ.
Tapi melihat kasus Senturi, kemudian kasus reklamasi.
Kemudian kasus Sumber Waras.
Wah, ini sudah mulai bermain politik.
Anda lihat seperti itu.
Mas Ars terakhir.
Masyarakat Indonesia, publik kita, publik awam.
Melihat apa yang terjadi sekarang ini.
Sebagai seorang penonton.
Tapi dengan perspektif.
Akal sehat yang jernih gitu. Apa
Kalau saya malah justru pengen mengingatkan lagi bahwa.
Di samping upaya-upaya yang besar ini ada pendekatan-pendekatan lain yang mungkin lebih menyadarkan.
Bung Bambang sudah menyinggung ini.
Yang dikatakan istrinya.
Orang tuanya atau anaknya.
Pengacaranya aja, bukan hanya komplotannya.
Aja, bukan hanya lawan politiknya.
Aja, tapi orang-orang yang benar-benar.
Menyatu dengan dia. Yang paling
Sengsaranya mereka ini. Lihatlah.
Acara kemarin menjenguk.
Itu kan penderitaan luar biasa, Bu.
Masyarakat ini terbuka, Bu.
Ngerti dan bisa simpati.
Ini sebetulnya juga punya nilai.
Kenapa harus ditolak gini?
Atau dari sinilah kemudian tadi.
Atau dia mau buka aja lah.
Bahwa dia tidak.
Tapi teman-temannya ada yang mau gini gini.
Gini, selesai, Bu. Mudah-mudahan medianya.
Berakal sehat, masyarakatnya berakal sehat.
Penegak hukumnya juga ikut berakal sehat.
Jangan sampai bermain-main api juga.
Seperti yang kita khawatirkan bersama-sama.
Terutama tadi ada politisasi tadi.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
Perbincangan yang singkat malam hari ini. Kita lihat bagaimana.
Kelanjutan drama tadi.
Istilahnya apa tadi?
Telenovanto kalau kata kalau Mas Adi, Mas Adi.
Baik, terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami.
Akan segera hadir usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.